Kapolri Jenderal Tito Karnavian dan Panglima TNI Marskal Hadi Tjahjanto.
Tiba di Bandara Moses Kilangin Timika, Papua, Rabu pukul 9.30 waktu Indonesia bagian Timur.
Kedatangan Kapolri dan Panglima TNI untuk melakukan pertemuan dengan sejumlah tokoh Papua di Timika.
Saat tiba di bandara, Panglima dan Kapolri disambut Danrem Merauke.
Jajaran Kepolisian Polres Mimika dan Komando Distrik Militer Mimika.
Usai disambut, rombongan langsung menuju Hotel Rimba Papua untuk melakukan pertemuan dengan tokoh adat.
Tokoh agama, tokoh perempuan, dan tokoh masyarakat Papua di Timika.
Pertemuan ini untuk membahas permasalahan yang saat ini mencuat.
Yaitu permasalahan rasisme yang terjadi di Surabaya beberapa waktu lalu.
Panglima dan Kapolri ingin mendengar langsung aspirasi dari tokoh masyarakat di Papua.